Fakta baru terungkap dalam sidang lanjutan kasus suap dan gratifikasi Gubernur nonaktif Jambi Zumi Zola.
Dari kesaksian Ketua DPRD Provinsi Jambi, Cornelis Buston, sebelum operasi tangkap tangan DPRD Jambi,
Zumi Zola telah diperingatkan oleh anggota KPK bidang pencegahan.
Dalam kesaksiannya, Cornelis Buston mengaku pada bulan Oktober 2016 dirinya ditelepon Zumi Zola.
Zumi Zola memberitahu Cornelis bahwa ia diperingatkan oleh anggota KPK bidang pencegahan.
Akan ada OTT di lingkungan DPRD Jambi.
Atas peringatan tersebut, Cornelis dan Zumi Zola pun sepakat dan berkomitmen.
Untuk tidak memenuhi permintaan para anggota DPRD Jambi.
yang meminta uang ketok palu pengesahan apbd dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Cornelis juga membantah menerima uang ketok palu sebesar 100 juta rupiah.
Menurut Cornelis, uang 100 juta rupiah tersebut ia pinjam dari salah satu anggota DPRD Jambi.
Bernama Kusnindar untuk biaya operasi orang tuanya.
Dan uang tersebut dikembalikan 2 bulan kemudian.